Latihan perdana Persib Bandung di Yogyakarta Jumat pagi.
Digelar di tengah guyuran hujan gerimis.
Latihan diikuti oleh 22 pemain.
Termasuk rekrutan baru gelandang Eka Ramdhani.
Sementara dua pemain masih belum bergabung.
Yakni striker asal Chad Azekhil Indosel.
Dan striker anyar Persib, Patrih Wangga.
Yang masih izin menunggu istrinya yang sedang sakit.
Latihan di Yogyakarta yang berlangsung hingga 29 Desember mendatang.
Menitik beratkan pada latihan fisik untuk memulihkan stamina pemain.
Rencananya, selama melakukan pemusatan latihan di Yogyakarta,
Persib akan melakukan latih tanding melawan tim UNY pada hari Selasa depan.
Mengenai pemain baru yang akan direkrut Persib,
Menyusul Eka Ramdhani dan Patrih Wanggai.
Pelatih Mario Gomez masih menunggu perkembangan negosiasi.

Hingga kini masih dirahasiakan namanya.